Warga ibu kota masih sangat tergantung dengan air tanah.
Penggunaan air tanah besar-besaran menjadi salah satu pemicu penurunan permukaan tanah di Jakarta.
Rumah warga hampir rata dengan tanah.
Untuk bertahan, warga harus meninggikan rumah 2-3 meter atau terancam tenggelam.
Tanah Jakarta terancam amblas.
Dari lima wilayah Jakarta, area yang paling rawan mengalami land subsidence adalah utara Jakarta.
Miringnya Menara Syahbandar di daerah Sunda Kelapa ini menjadi indikasi terjadinya penurunan tanah Jakarta.
Setiap tahun permukaan tanah di Jakarta Utara turun antara 0,2 meter sampai 4 meter.
Menurut peneliti geologi, Yanso Pahuluake, ada empat faktor penyebab turunnya permukaan tanah di Jakarta.
Pertama, karena terjadinya pemadatan daratan muda di utara Jakarta, pergerakan bumi, beban bangunan di wilayah Jakarta, dan tentu saja penggunaan air tanah.
Terjadi memang pergerakan penurunan tanah itu ke arah selatan sampai dengan ke arah Jalan Gatot Subroto dan sekitarnya ke sana.
Jadi itu memang karena itu tadi itu faktor terutama oleh beban bangunan dan pengambilan air tanah.
Angka-angka yang dipublikasikan oleh Robert Dalinom dan kawan-kawan itu juga sampai ke daerah Blok M, Senayan, dan sebagainya itu ada masa-masa tertentu yang memang mengalami penurunan cepat sekali.
Daerah Penjaringan dan Cengkareng dan Rawabuaya dan sebagainya. Itu di situ memang dia akumulasi penurunan oleh karena pengambilan air tanah dan konsolidasi dari lapisan-lapisan tanah yang ada di bawah itu gitu.
Sedangkan kalau di daerah pelabuhan Tanjung Priok itu terutama karena faktor pembebanan dan juga karena pengambilan air tanah. Jadi itu korelasinya kira-kira.
Indikasi penurunan permukaan tanah di Jakarta dengan mudah ditemui di wilayah utara.
Saat menyusuri daerah luar Batang, Jakarta Utara, tidak sedikit rumah warga dengan kondisi seperti ini.
Dasar rumah warga seolah terkubur.
Lebih rendah dari permukaan jalan.